Presiden Joko Widodo meminta jajarannya hati-hati dalam membuat kebijakan di tengah situasi ekonomi dunia yang tidak menentu.
Salah satunya kebijakan mengenai kompor listrik.
Hal tersebut disampaikan dalam sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara Jakarta pada Selasa.
Joko Widodo awalnya berbicara mengenai situasi ekonomi global dan situasi geopolitik yang menyulitkan semua negara.
Di depan seluruh jajarannya, Jokowi mengingatkan tentang manajemen dalam pembuatan kebijakan di tengah situasi yang sulit ini.
Presiden kemudian menyinggung kebijakan kompor listrik yang menurutnya disampaikan di waktu yang kurang tepat.
Lembaga itu hati-hati, urusan kecil-kecil tapi sekarang ini semuanya sensitif. Urusan kemarin misalnya yang berkaitan dengan kompor listrik, itu betul bahwa kita memang harus konversi ke, tapi timingnya bukan sekarang.
Komponennya 1.800 artinya apa? Kita akan merubah dari yang biasanya pemakai 450 menjadi pemakai di atas.
Di rakyat hal-hal seperti itu menjadi sebuah goncangan, hati-hati ini. Jadi hal-hal seperti ini memang harus.
Yang berkaitan dengan rakyat.